Tanggul Kalipulo di Kelurahan Jati Padang Pasar Minggu, Jakarta Selatan yang akhirnya ini selesai diperbaiki.
Namun ternyata tanggul ini belum teruji lantaran hujan deras belum turun dalam beberapa pekan terakhir.
Sebelumnya saat musim hujan, bantaran Kali Puluh di Jati Padang seolah akrab dengan kejadian banjir dan tanggul jebol.
Pada 20 Desember 2017 misalnya, tanggul jebol kembali jebol akibat hujan deras dan sedikitnya ada 32 rumah terendam banjir setinggi 70 cm sampai 1 meter.
Tak jarang warga harus berjuang menghindari limpahan Kali Pulo yang menerjang pemukiman akibat tanggul jebol.
Warga yang tinggal di sekitar tanggul sering juga menjadi korban akibat tertimpa benda di rumah dan tembok yang jebol hingga terluka.
Warga bahkan harus membobol tembok rumah untuk mengurangi luapan air.
kondisi tanggul kali puluh
Untuk mengetahui seperti apa kondisi tanggul Kali Pulo saat ini,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Marsha Anastasia, di Kelurahan Jatipadang, Jakarta Selatan.
Marsha, seperti apa sebenarnya kondisi tanggul Kali Pulo ini?
Karena ada informasi yang kami dapatkan bahwa ternyata untuk pihak-pihak terkait pemerintah setempat membuat warna-warna yang cukup menarik di sana.
Apakah betul itu?
Ya, Iqbal dan Lady, berbeda dengan keadaan sebelumnya.
Saat ini di Tanggul Kalipulo di RT 03.
Kelurahan Jatipadang, Kecamatan Pasar Minggu, Jakarta Selatan sudah berubah begitu.
Karena sudah kita tahu sebelumnya tanggulnya hanya untuk sementara berbentuk pengumpulan batu.
Namun saat ini sudah terlihat lebih baik, terlihat lebih rapi dengan warnanya juga dicat biru kuning begitu sehingga lebih enak dipandang.
Namun kita belum tahu bagaimana sekuat apa tanggul yang sudah dibangun oleh pemerintah ini bisa menahan aliran.
Air yang ada di Kalipulo ini.
Kita tahu sebelumnya ini sudah menjadi masalah klasik di daerah Jatipadang sini.
Karena sudah 4 kali berturut-turut jebol yang ada di kawasan Jatipadang ini jebol.
Dan terakhir kemarin pada Desember 2017 yang lalu di kawasan RW 06 ini terendam banjir hingga lebih dari semeter atau sekitar dada orang dewasa.
Dan hal inilah yang menggenjot pemerintah Pemprov DKI Jakarta.
Untuk membangun tanggul yang baru ini dengan tinggi kisaran sekitar 2 meter dan panjang sekitar 30 hingga 35 meter ini.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan salah satu warga yang tinggal di RT.
0306. Dengan Ibu siapa? Ibu Sri. Dengan Ibu Sri ya.
Ibu Sri sudah berapa lama tinggal di kawasan ini?
Sekitar 20 tahun dah.
selama dua puluh tahun
Tahun Ibu tinggal di sini, sesering apa, Bu?
Banjir terjadi dan.
Ya, kalau musim hujan gitu ya.
Kalau musim hujan terus-menerus deras begitu ya mesti terjadilah banjir begitu.
Tapi setelah dibangun tanggul baru nih Bu oleh Pemprov DKI, bagaimana?
Apakah masih ada rasa was-was, Bu, di dalam hati Ibu untuk takut hal tersebut terulang kembali?
Ini sih udah ditanggul ya, alhamdulillah kita udah gak terlalu was-was kayak dulu.
Begitu. Udah ada beginian begitu ya, ya udah agak ini dah tenang.
karena mungkin berbeda dengan tanggul sebelumnya
Iya, ini udah agak kokoh, udah begitu deh ya.
Waktu itu kan dari Gubernur DKI Jakarta sendiri Anies Baswedan pernah datang ke sini.
Dari beliau sendiri sempat ada arahan tidak, Bu, untuk menjaga agar tanggul ini nantinya bisa
Kokoh berdiri, tidak kembali terjadi jebol saat waktu lalu.
Diarahkan sama masyarakat biar jangan membuang sampah di kali begitu ya.
Harus ini dah menjaga kesehatan, ini dah menjaga lingkungan begitu biar nggak jebol lagi.